Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Menhan Prabowo didampingi Gibran Rakabuming Raka saat kunjungan kerja di Solo.
Bahkan mereka berada dalam satu mobil.
Ketika ditanya peluang Gibran menjadi cawapresnya.
Prabowo menyebut pahlawan Slamet Riyadi mampu menjadi pemimpin saat usianya masih muda.
Menhan Prabowo Kamis pagi menghadiri acara Hari Veteran Nasional di UNS Solo.
Prabowo datang bersama Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dalam satu mobil.
Nama Gibran sendiri saat ini tengah santer.
Dikaitkan menjadi cawapres Prabowo Subianto yang kuat akan kembali maju capres dalam pemilu 2024.
Namun usia Gibran yang masih 35 tahun belum mencukupi ambang batas minimal.
Untuk mendaftar capres atau cawapres saat disinggung mengenai hal ini.
Prabowo pun memberikan contoh perjuangan Letnan Kolonel Slamet Riyadi yang pada usia 22 tahun.
Sudah memimpin pasukan melawan Belanda di kota Solo.
Itu Slamet Riyadi waktu mimpin perjuangan umur 22 tahun bisa berhadapan dengan Jepang. Ya.
Usia itu bukan usia, jiwanya yang penting.